Bagaimana dengan pemungutan suara di Jawa Tengah?
Oke, kami akan bergabung dengan Hendrawan Setiawan di Semarang, Jawa Tengah.
Ya, Hendrawan, sejauh ini bagaimana nih perolehan suara di sana?
Hasil quick count pasti sudah Anda pantau juga.
Apakah ya sebenarnya sudah bisa ditebak juga begitu ya, Hendrawan ya?
Bagaimana komentar Anda?
Ya, saat ini saya sedang berada di rumah kontrakan Ganjar Pranowo.
Ini adalah rumah yang digunakan Ganjar Pranowo selama masa kampanye.
Karena masa cuti Ganjar Pranowo tidak menggunakan rumah dinasnya di Omah Gedeh.
Yang lokasinya juga sebenarnya tidak jauh dari lokasi ini.
Sebelumnya saya tadi sempat memantau di TPS 02 di Kelurahan Gajah Mungkur.
Kecamatan Gajahmungkur di Kota Semarang.
Di mana Ganjar Pranowo tadi unggul.
Dari rivalnya Sudirman Said dan Ida Fauzia.
Tadi sudah disampaikan oleh pihak ketua KPPS tempat.
Yang menyatakan Ganjar Pranowo lebih unggul di TPS tempatnya mencoblos tadi pagi.
Tadi pagi Ganjar Pranowo menyoblos di TPS tersebut dengan bersama istrinya Siti Atikoh.
Namun ketika mencoblos tadi pagi,
Ganjar tidak bersama dengan putra Semata Wayangnya.
Karena saat ini Mas Putra sematawayangnya.
Belum cukup umur untuk menjadi salah satu pemilih pemula di Pilkada 2018 ini.
Tadi usai pemilihan atau pencoblosan.
Maksud saya di TPS 02 tadi Ganjar sudah menyatakan beberapa hal.
Yang pertama adalah mengucapkan terima kasih kepada sejumlah pihak.
Misalnya berterima kasih kepada khususnya relawan pendukungnya.
Yang telah melakukan dukungan selama khususnya dalam masa 4 bulan lebih.
Terakhir ini dalam masa.
Kampanye sampai dari mulai Februari sampai dengan Juni.
Dan pada masa tersebut banyak sekali dinamika yang terjadi.
Tidak hanya dinamika yang terjadi di lapangan bertemu dengan pendukungnya.
Secara bertemu langsung dengan pendukungnya.
Namun Ganjar juga menyampaikan ada beberapa hal yang menjadi catatan sebenarnya dalam pemilu.
Yaitu misalnya di akun-akun di media sosial.
Ganjar tadi sempat menyampaikan bahwa ada baiknya akun-akun anonim ini.
Bisa dilaporkan dan kemudian yang tidak, yang melakukan ujaran kebencian.
Ini bisa ditutup oleh pihak-pihak berwenang.
Dan yang terakhir yang menarik dari pernyataan Ganjar Pranowo adalah
Tadi Ganjar Pranowo mengatakan bahwa kalau dirinya menang dalam pemilihan Gubernur Jawa Tengah ini.
Nanti Ganjar Pranowo akan mendatangi pihak-pihak yang kalah.
Ini seperti yang terjadi 5 tahun yang lalu ketika Ganjar Pranowo.
Memenangi pemilihan Gubernur Jawa Tengah dan mengalahkan Bibit Waluyo saat itu.
Ketika itu Ganjar juga menyatakan telah bertemu dengan sejumlah pihak yang kalah dalam pemilihan gubernur.
Dan ini juga nanti akan dilakukan oleh Ganjar Pranowo.
Sementara informasi terakhir yang kami peroleh dari pihak Sudirman Said dan Ida Fauzia.
Sudirman Said saat ini sedang dalam perjalanan dari Kabupaten Brebes.
Memantau jalannya Pilkada Jawa Tengah bersama keluarganya.
Karena di Selatri, Kecamatan Selatri, Kabupaten Brebes.
Maksud saya keluarganya mencoblos.
Sedangkan Sudirman Said menemani mereka dan kemudian bertemu dengan para pendukungnya.
Informasi terakhir sekali lagi bahwa Sudirman Said saat ini sedang dalam perjalanan menuju ke Semarang, Jawa Tengah.
Ganjar sempat menyatakan akan bertemu dengan Sudirman Said.
Dan saat ini kita masih menunggu apakah Ganjar Pranowo akan bertemu dengan Sudirman Said nanti.
Nah, saat ini kondisi suasana di rumah.
Mas Ganjar, kami sedang live, boleh?
Kecet sebentar Mas Ganjar.
Calon Gubernur Ganjar Pranowo, Mas Ganjar sudah bersama saya.
Baik, Ganjar Pranowo tampaknya masih mencoba memantau pergerakan dari quick count.
Yang sedang berjalan saat ini di belakang ini.
Mas Ganjar, singkat saja boleh Mas Ganjar.
Ya, Mas Ganjar, Anda menang di TPS tempat Anda tadi nyoblos.
Dan hasil quick count juga menyatakan Anda lebih unggul.
Ada ini tadi ucapan terima kasih kepada pendukung tadi.
Anda sempat menyampaikan.
Oh ya, di beberapa televisi saya sampaikan terima kasih pada pendukung.
Pada masyarakat, yang penting Jawa Tengah damai.
Dan saya terima kasih atas partisipasinya.
Kita boleh beda, kita boleh sama.
Tapi setelah ini semuanya kita harus sama, kita harus kembali satu.
Mas Ganjar, informasi terakhir, Pak Sudirman Said sedang berjalan dari Brebes menuju ke Semarang.
Sudah ada komunikasi mungkin atau ada akan bertemu?
Akan bertemu insya Allah ya.
Tapi kalau harus berkomunikasi hari ini rasa-rasanya tidak elok.
Karena ini masih quick count, biasanya dalam kebiasaan-kebiasaan komunikasi politik.
Ah, kita kan masih nunggu KPU.
Ah, itu belum pasti, saya tidak ingin membuat gegar-gegar perasaan begitu.
Dan kemudian nanti menyinggung perasaan orang.
Saya menyampaikan Pak Dirman hati-hati di jalan, insya Allah kalau boleh saya akan sowan.
Itu seperti yang Anda sampaikan.
Bahwa Anda akan bertemu dengan pihak-pihak yang kalah dalam pilkada seperti 5 tahun yang lalu?
Setidaknya 5 tahun lalu kami buktikan karena konsistensi itu tidak mudah.
Dan kami melakukan itu.
Ganjar terakhir.
Ketika umumnya biasanya ketika pemilihan gubernur pada tahapan kedua.
Ini seseorang kadang calon gubernur atau gubernur dianggap mungkin kemudian tidak sesemangat yang pertama.
Kalau Mas Ganjar, apa yang bisa disampaikan kepada warga masyarakat Jawa Tengah?
Jangan pernah tidak semangat kalau kamu masih hidup.
Dan ketika kamu punya cita-cita dan idealisme,
Maka semangat itu.
Adalah roh perjuangan untuk bisa mewujudkan itu.
Maka nggak ada.
Bangsa ini harus semangat terus.
Terima kasih, Mas Ganjar.
Semoga sukses, terima kasih sekali.
Itu tadi komunikasi saya dengan Ganjar Pranowo.
Dan seperti yang disampaikan Ganjar Pranowo.
Sama seperti tadi pagi bahwa ia akan bertemu dengan pihak-pihak yang kalah dalam pilkada.
Dan apakah ini nanti akan bertemu dengan Sudirman Said dan Ida Fauzia?
Ini masih menjadi pertanyaan.
Dan itu tentu saja menurut Ganjar Pranowo.
Itu juga akan dilakukan ketika ini menjadi suatu hal.
Yang menjadi pesan dari orang tua kepadanya beberapa waktu yang lalu.
Hendrawan, terima kasih atas informasinya dan juga tadi sempat kita lihat ya.
Dengarkan bincang-bincang Hendrawan dengan calon gubernur Jawa Tengah.
Yang sejauh ini masih unggul di hasil quick count sementara.